Tapi sayang aja kita udah seharian tapi sama sekali nggak ada info apa apa soal.
Iya ya.
Itu kan ada plang Puskesmas Kayu Arum.
Kita kan belum sempat ke sana, Pa.
Apa kita cek ke sana sekarang?
Tapi tadi kan Mama Sarah udah nelfon.
Katanya puskesmas ini udah dicek sama mereka.
Dan gak ada info apa apa soal Elsa.
Ya udah, jadi kita nggak perlu ke sana.
Acara 7 bulanan lo.
Bokap nyokap lo datang?
Tadi aku nelfon Mas Nino gak diangkat.
Terus tadi gue nelfon papa juga yang angkat mama.
Terus mama juga capek karena ngurusin papa.
Kayak aku rasa mereka gak akan datang deh.
Ya gimana sih?
Udah gak bisa dateng.
Ah, kalau gitu kita aja yang ngerayain ya.
Kita berdua gak apa-apa.
Bentar gue bacain doa buat lo.
Gue masih ada di sini.
Ini kok.
Kita doain buat dede bayinya.
Sadaqallah.
Untuk kelahiran Andin nanti.
Semoga Engkau lancarkan ya Allah.
Dan semoga bayi yang dilahirkan nanti.
Selamat, sehat, cantik, dan soleha.
Terima kasih ya Allah.
Kami mohon doamu ya Allah.
Kita tumpengan ya.
Ayo dong, potong dong.
Cuma dikasih tumpengnya doang.
Udah selalu ada di samping gue.
Di masa-masa paling terpuruk dalam hidup gue ini.
Gue seneng banget sekarang ini lo tuh dikelilingi sama keluarga.

ibu gue juga tapi
Allah tuh kalau ngasih kejutan tuh drastis gitu, langsung bikin kaget.
Oke, gue seneng banget, gue bahagia banget.
Oke, lo harus bahagia terus.
Mah kurang kenceng ini mah. Kurang kenceng. Kurang. Emang.
Pulang naik taksi aja ya. Atau enggak telepon Yudi aja ya, biar kamu gak capek.
Saya kan yang ajak kamu ke sini, jadi saya juga yang antar kamu pulang.
Aduh, kayaknya kuncinya nggak kebawa deh.
Kamu tunggu di sini dulu ya. Saya ambil dulu ke atas.
Pak Irfan, ngapain dia telepon aku?
Saya nggak tahu harus hubungin siapa lagi.
Kami nggak berencana untuk ke sana, tapi.
Akhirnya kami ke sana dan.
Jesse nggak sengaja ngeliat kalian berdua lagi.
Jessy perasaannya hancur banget.
Dia benar-benar gak nyangka dia.
Dia seperti melihat.
Tunangannya mengkhianati dia.
Dia lagi jalan lalu slip jatuh kolam renang.
Sebelum dia nggak sadarkan diri, dia sempat saya tanya.
Kenapa dia bisa kayak gitu?
Jadi menurut saya halusinasinya dia.
Dia melihat Adi lalu.
Dia salah berpijak dan jatuh ke kolam renang.
Akhirnya dia masuk ICU.
Sekarang saya lagi di rumah sakit sejahtera.
Di dalam keadaan.
Dan tadi saya coba telepon Randy tapi.
Tapi dia malah reject.
Itu nggak apa-apa nggak diangkat.
Beneran gak apa-apa.
Randy cinta sama Catherine dan Catherine juga cinta sama Randy.
Cuman saya nggak ngerti lagi ya.
Cara apa yang bisa bikin Jesse sembuh?
Cuman saya nggak ngerti lagi ya.
Cara apa yang bisa bikin Jesse sembuh?
Makasih, Mas.
Bisa tolong anterin aku ke Rumah Sakit Sejahtera?
Rumah Sakit Sejahtera.
Aku mau jenguk temen aku, Mas.
Aku baru dapat kabar kalau temanku dirawat di sana.
Rasanya buat hari ini kita cukup ya.
Gimana kalau sekarang kita cari hotel aja buat nginep, Pak?
Ya, kita jangan nyerah.
Besok kita cari lagi.
Tapi sayang aja kita udah seharian tapi.
Sama sekali nggak ada info apa apa soal Elsa.
Pak, stop dulu, Pak.
Itu kan ada plang Puskesmas Kayu Arum.
Kita kan belum sempat ke sana, Pa.
Apa kita cek ke sana sekarang?
Tapi tadi kan Mama Sarah udah nelfon.
Katanya puskesmas ini udah dicek sama mereka.
Dan gak ada info apa apa soal Elsa.
Ya udah, jadi kita nggak perlu ke sana.